Hai, Mola Update kembali menemui Anda bersama saya Ratu Nabila. Dan saya Rizky Harisnanda.
Kita langsung buka informasi pertama dari Kanal Movies.
Kali ini ada film Go Back to China yang terinspirasi dari kisah nyata.
Go Back to China berkisah tentang Shasha Lee, seorang desainer di Los Angeles.
Yang dipaksa pulang oleh keluarganya ke negara asalnya, China, untuk mengelola bisnis milik keluarganya.
Sasha juga mulai belajar menjalin hubungan dengan keluarganya setelah lama terpisah.
Dari kanal Living ada program Musafir Malam yang mengupas kehidupan para pesohor dari sisi yang berbeda.
Kali ini rapper Iwa K berbincang dengan vokalis ternama Indonesia Ariel Noah.
Dalam obrolannya, Ariel bercerita soal kehidupannya di luar panggung yang tidak banyak diketahui publik.
Tentang perjalanannya menemukan tujuan hidup setelah mengalami persoalan berat dalam hidupnya.
Semua tayangan Mola TV tadi bisa Anda nikmati melalui streaming box atau Anda bisa mendownload Mola Apps di smartphone.
Segera download Mola TV, tersedia paket Rp12.500. Selain itu juga ada paket premium entertainment Rp65.000.
Sampai jumpa di Mola Update selanjutnya.